Presiden Joko Widodo menghadiri konferensi tingkat tinggi G20 di India.
Di sela-sela pertemuan tersebut, Jokowi melakukan pertemuan bilateral dengan sejumlah pemimpin negara-negara Eropa.
Bertemu dengan Presiden Perancis Emmanuel Macron di New Delhi, Jokowi mengapresiasi investasi Perancis di sektor strategis Indonesia.
Presiden berharap kesepakatan di antara kedua negara tersebut dapat segera terwujud dalam waktu dekat.
Dalam hal transisi energi, Presiden Jokowi berharap Prancis dapat merealisasi komitmen untuk proyek transisi energi, termasuk di dalamnya melalui skema Just Energy Transitions Partnership.
Presiden Jokowi juga menggelar pertemuan bilateral dengan Perdana Menteri Belanda Mark Rutte.
Dalam pertemuan itu, Jokowi menyebut ASEAN.
Telah menyepakati Belanda menjadi mitra pembangunan ASEAN yang diharapkan dapat lebih meningkatkan kerjasama ASEAN dengan Belanda.
Dalam bidang ekonomi, Presiden Jokowi menaruh harapan kepada Rutte agar Belanda dapat memberi dukungan kepada Indonesia untuk mengembangkan teknologi rendah karbon hingga mendorong penghapusan EU Deforestation Regulation. Sementara itu, Presiden
Jokowi juga bertemu dengan Perdana Menteri Italia, Giorgia.
Meloni. Dalam bidang investasi, Presiden menyambut baik peningkatan investasi Italia di Indonesia.
Presiden Jokowi juga menyampaikan apresiasi atas komitmen Italia dalam skema Just Energy Transition Partnership.
presiden jokowi juga menyembuhkan penimpanan serta geografi dengan perusahaan agar pembangunan teknologi yang bagus untuk calon rakyat
Pemimpin negara-negara Eropa, Jokowi mengadakan pertemuan empat mata.
Dengan Presiden Uni Emirat Arab Muhammad bin Zayed Al Nahyan pada 9 September lalu.